Hari ketiga Lebaran Idul Fitri 1443 Hijriah, suasana kota Palembang, Sumatera Selatan terpantau ramai.
Seperti di kawasan Bundaran Air Mancur yang ada di pertemuan Jalan Merdeka dan Jalan Sudirman.
Selain itu arus lalu lintas di atas jembatan Ampera pun terpantau padat.
Beginilah situasi arus lalu lintas di pusat kota Palembang yang terpantau padat.
Hal ini dikarenakan banyaknya lokasi wisata di sekitar kawasan Bundaran Air Mancur.
Seperti Benteng Kute Besak, Masjid Agung, Pasar 16 Ilir, hingga Jembatan Ampera yang menjadi ikon kota Palembang.
Selain itu banyak juga masyarakat yang mengunjungi sentra kuliner Kampung Pempek 26 Ilir.
Untuk berburu oleh-oleh makanan khas Palembang.
Empek-empek karena harganya yang sangat murah.
Pada libur Lebaran ini masyarakat banyak menghabiskan waktu untuk mengunjungi tempat wisata di beberapa daerah.
Dan untuk mengetahui informasi terkini sudah ada produser lapangan CNN Indonesia,
Adi Dwinanda di Palembang, Sumatera Selatan.
Adi, bagaimana antusiasme masyarakat?
Untuk berwisata di H+3 libur Lebaran ini? Apakah kemudian banyak destinasi wisata di sana yang diserbu oleh masyarakat tadi?
Selamat sore Rifana, betul sekali.
Pada hari ketiga Lebaran Idul Fitri 1443 Hijriah ini nampaknya masih dimanfaatkan oleh sebagian masyarakat untuk berwisata.
Ataupun menikmati wisata-wisata kuliner yang ada di berbagai wilayah.
Salah satunya adalah di tempat saya berada saat ini, yaitu di Palembang, Sumatera Selatan.
Nah, Rifana, saat ini saya berada, kalau misal Anda bisa melihat di belakang saya adalah Jembatan Ampera.
Salah satu jembatan yang paling ikonik di kota Palembang ini situasinya sangat ramai sekali.
Bahkan tadi sempat terjadi kemacetan beberapa kali karena memang Rifana,
Kalau boleh saya jelaskan, di sini itu banyak sekali tempat-tempat wisata.
Salah satunya adalah Masjid Agung, kemudian Benteng Kuto Besak, kemudian tadi ada di Sungai Musi juga.
Ini di sampingnya ini banyak sekali wisata-wisata kuliner yang bisa dikunjungi oleh masyarakat.
Kemudian di Jembatan Ampera sendiri ini.
Tadi juga saya sempat menemukan beberapa masyarakat ini sempat berfoto-foto walaupun situasinya masih hujan yang cukup deras.
Ini tampaknya tak menyurutkan antusias masyarakat untuk terus berburu wisata.
Ataupun menghabiskan waktu bersama keluarga mereka untuk berwisata di salah satu spot ikonik, yaitu di Jembatan Ampera.
Dan selain itu Rifana, tadi saya juga sempat mengunjungi beberapa tempat wisata.
Salah satunya adalah di kawasan Sungai Musi sendiri ini memang terpantau sangat ramai sekali.
Banyak masyarakat yang menghabiskan waktu karena memang inilah momen.
Sudah 2 tahun kita tidak boleh liburan, apalagi merayakan Idul Fitri.
Baru tahun ini, yaitu tahun 2022, masyarakat akhirnya boleh merayakan Idul Fitri, bahkan boleh diizinkan liburan oleh pemerintah.
Dan selain itu masyarakat tadi juga menghabiskan atau berburu oleh-oleh, Rifana.
Tadi saya juga sempat berburu oleh-oleh di salah satu sentra pempek paling terkenal di Palembang, yaitu adalah Kampung Pempek 26 Ilir.
Karena yang menarik adalah Rifana, kalau kita misalkan beli pempek di Jakarta itu harganya 20.000 itu udah terbilang cukup murah.
Namun saya menemukan pempek yang paling murah di Palembang ini yaitu seharga Rp1.000.
Hal ini yang kemudian menyebabkan banyak masyarakat yang ingin berburu pempek di kampung pempek tersebut karena harga pempeknya ini yang murah, Rifana.
Dan selain itu kalau boleh saya ceritakan situasi arus lalu lintas di kawasan saya melaporkan saat ini.
Ini memang masih cukup ramai karena memang jalan ini adalah jalan pusat kota.
Dan banyak sekali masyarakat baik itu dari luar Palembang ataupun kota Palembang yang melintas dari arah Jalan Sudirman ataupun Jalan.
Merdeka, kemudian di belakang saya ini Jembatan Ampera juga situasinya masih cukup ramai lancar.
Begitu, karena memang jembatan ini adalah menyambungkan antara Palembang Hilir dan juga Palembang Hulu begitu.
Dan karena memang di jembatan saya ini juga menghubungkan kota Palembang dengan sejumlah kota di luar Palembang.
Seperti Bengkulu, Jambi, dan sekitarnya, Rifana.
Jadi dapat Anda saksikan sendiri nih bagaimana keriuhan antusiasme warga Palembang menyambut Lebaran Idul Fitri ini.
Dan menghabiskan waktu bersama keluarga.
Dan nanti malam ini saya juga.
Rencananya akan mengunjungi satu tempat wisata lagi.
Karena saya ingin juga memanfaatkan momentum Lebaran ini untuk berwisata.
Karena saya jujur sudah 2 tahun tidak berwisata pada saat momen Lebaran.
Dan inilah saat saya untuk berwisata.
Namun Rifana, kembali kami sampaikan walaupun kita sudah diizinkan untuk melakukan wisata ataupun merayakan Idul Fitri,
Tetap ya kita harus mentaati protokol kesehatan seperti memakai masker, menjaga jarak, dan mencuci tangan.
Ya, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia.
Adi Dwinanda melaporkan langsung dari Palembang, Sumatera Selatan.
Selamat bertugas kembali, jaga kesehatan.